Dari dan ke Bali akan dibuka mulai 14 Oktober 2021 mendatang.
Sejumlah hotel di Bali pun bersiap untuk menyambut wisatawan mancanegara.
Dan untuk mengetahui bagaimana persiapannya,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia I Gede Nyoman Wiryadinata.
Selamat pagi, Beli Nyoman.
Sejauh ini bagaimana persiapan pihak hotel untuk menyambut kedatangan wisatawan mancanegara?
Iya, Rizky, selamat siang.
Memang kalau kita lihat rencananya memang tanggal 14 Oktober.
Bandara I Gusti Ngurah Rai untuk melayani rute internasional akan dibuka.
Dan tentunya persiapan hotel juga dilakukan.
Ada sebanyak 35 hotel karantina yang akan disiapkan.
Baik nanti di wilayah Sanur, kemudian di wilayah Nusa Dua, termasuk juga di wilayah Ubud.
Artinya tiga lokasi ataupun wilayah yang sudah dinyatakan sebagai zona hijau.
Artinya persiapan sudah dilakukan.
Kalau kita lihat persiapan hotel memang sejak dulu protokol kesehatan sudah disiapkan.
Termasuk juga sertifikat CHSE untuk protokol kesehatan sudah juga diterima oleh sebagian besar hotel yang ada di Bali.
Termasuk juga nanti 35 hotel yang menjadi lokasi karantina.
Dan nanti bisa bertambah menjadi 62 hotel.
Sesuai nanti dengan penambahan jumlah wisatawan yang akan datang ke Pulau Bali.
Memang kalau kita lihat di tahap awal ini.
Hanya ada enam negara saja yang akan berkunjung yang diperbolehkan.
Rencananya berkunjung seperti Korea Selatan, kemudian Jepang, kemudian Uni Eropa.
Kemudian termasuk juga Dubai, termasuk juga Selandia Baru.
Yang baru di tahap awal akan diperbolehkan walaupun hingga saat ini belum diputuskan.
Termasuk juga masih ada kendala dari pihak hotel yang akan dijadikan karantina.
Karena sampai saat ini mereka juga belum menyatakan kesepakatan.
Di atas kertas.
Artinya pemerintah di awal mensyaratkan hotel karantina hanya bisa diisi oleh tamu yang memang karantina.
Selama 8 hari.
Artinya ketika misalnya tamu sudah melakukan karantina lebih dari 8 hari, mereka
Mereka harus keluar dari hotel itu.
Inilah yang menjadi kendala, artinya secara pemasukan bagi pihak hotel yang menjadi hotel karantina akan berpikir untuk.
Apakah akan menerima sebagai hotel karantina?
Atau tetap menerima sebagai tamu domestik yang bisa menginap di tempat mereka.
Inilah yang masih belum final, apakah nanti termasuk juga apakah karantina akan diperpendek.
Menjadi 3 hari seperti permintaan anggota Perhimpunan Hotel dan Restoran.
Karena kalau terlalu panjang selama 8 hari, kemungkinan animo wisatawan asing untuk berkunjung ke Bali akan sangat kecil.
Karena kalau kita lihat rata-rata waktu yang dihabiskan antara seminggu sampai dua.
Minggu, terutama 2 minggu bagi wisatawan Eropa.
Sementara seminggu rata-rata wisatawan asing akan berlibur di Bali.
Kalau hanya dihabiskan di hotel saja tentu tidak membuat mereka nyaman untuk berlibur.
Ataupun menikmati tempat-tempat wisata yang ada tentunya di luar hotel yang mereka memang bisa booking.
Ataupun inginkan selama berada di Bali ini, Rizky.
Bagaimana dengan nasib para karyawan yang sebelumnya mungkin terkena PHK, dirumahkan?
Ini apakah ada kemungkinan mereka bisa kembali lagi ke hotel tempat mereka bekerja sebelumnya atau seperti apa?
Dan syaratnya apa saja bagi karyawan yang akan bekerja kembali?
Tentu Rizky, kalau kita lihat data dari Dinas Tenaga Kerja Provinsi Bali hingga Juli 2021 saja.
Ada sekitar 83 ribu pekerja di sektor pariwisata yang sudah tidak lagi bekerja di sana.
Karena 4.000 di antaranya di PHK karena memang masa kontraknya habis atau tidak diterima lagi di tempatnya bekerja.
Dan sisanya di antaranya ada yang bekerja secara bergilir.
Artinya seminggu mungkin hanya dua kali saja karena tamu tidak begitu banyak.
Dan tidak banyak pekerjaan juga yang harus mereka handle dibanding dengan di masa normal.
Artinya ketika mereka tentu akan masuk kembali, dipanggil kembali.
dan tadi saya sempat
Sempat berbicara dengan salah satu hotel yang dijadikan tempat karantina akan memanggil karyawan mereka yang sempat.
Ataupun tenaga harian yang sempat dirumahkan untuk kembali masuk untuk melakukan pekerjaan-pekerjaan yang tentunya akan bertambah.
Jika misalnya nanti wisatawan asing jadi diperbolehkan untuk masuk pada tanggal 14 Oktober nanti.
Kalau secara prediksi PHRI, dari 35 hotel misalnya hanya
Negara misalnya atau 6 negara ini hanya dalam satu kali penerbangan hanya menerima sekitar 100 orang.
Artinya bisa dikalikan ataupun bisa diprediksi sekitar.
Diperlukan sekitar 625 kamar perharinya selama dikalikan kemudian selama 8 hari.
Dan tentunya misalnya setiap hotel, dari 35 hotel ketika ada okupansi meningkat sekitar 30%.
Dibutuhkan sekitar 100 orang tenaga kerja tambahan.
Artinya kalau bisa dikalikan
Hotel tentunya totalnya akan membutuhkan sekitar 3.500 orang yang tentunya akan dipanggil untuk mengantisipasi datangnya wisatawan mancanegara ini, Rizky.
Ya baik, I Gede Nyoman Wiryadinata melaporkan dari Bali.
Terima kasih atas laporan Anda, selamat kembali bertugas.